Sebenarnya ada masalah apa, Kum?
Ada Koswara lewat, ntar dipikir kita bapak-bapak gosip lagi.
Alhamdulillah, Kang Dadang, habis.
Saya permisi dulu ya.
Belajar dari alam.
Yang ada juga alam penyanyi dangdut.
Sedang ngobatin pasiennya.
Tidak boleh dengan wajah yang kusut.
Kamu teh keterlaluan, Kom.
Belum disuruh duduk ya?
Bukan masalah duduk.
tapi masalah kamu
Tapi.
Kamu teh memang pantas dimarahi.
Sudah bagus Koswara tidak main pukul.
Padahal kamu teh sudah boleh dipukul.
Pokoknya Ngkom tetap mau pisah, Pak Ustadz.
Bisa harus ada alasan.
pisah harus ada alamnya
saat ini teh
Kang Koswara itu jualan cilok, Pak Ustadz.

Ciloknya hasil nyuri.
Bahannya dicampur najis.
Atau yang haram?
Ya malu atuh Pak Ustadz.
Dorong-dorong gerobak jualan cilok.
Nanti Ngkom itu diledekin sama orang.

engkau yang mana ya

Engkom yang dari desa Ciraos.
Yang suaminya itu jualan ciloknya.
Kalau si Koswara jualan ciloknya di restoran mewah.
Ya itu mah beda tuh.
Ya kenapa beda?
Kan sama-sama jualan cilok.
Kenapa sih Pak Ustadz itu belain Kang Koswara terus?
Harusnya di desa Ciraos itu ada ustadz perempuan.
Yang penting ustadz perempuan.
Jadi bisa belain engkom.
Dulu aja waktu pacaran.
Ngkom teh dipaksa-paksa nikah sama Pak Ustadz.
Kalian sudah berduaan ke mana-mana.
Kelamaan pacaran tidak bagus.
Engkom teh udah nurut nasihatnya Pak Ustadz.
Habis nikah teh engkom sengsara.
Pengen pisah nggak boleh.
Harusnya Pak Ustadz itu nyuruh engkau untuk pisah, Pak Ustadz.
Menyuruh pasangan suami istri berpisah.
Tanpa dibenarkan oleh agama.
Itu sama artinya dengan merobohkan masjid.
Anggap saja si Koswara dagang ciloknya di hotel bintang 5.
Saya lagi sibuk membangun masjid.
Kamu malah menyuruh merobohkan masjid.
Biarin Pak Ustadz yang dosa nggak jawab.
Koswara, Koswara.
Senang sekali menyusahkan diri sendiri.
Alam gaib.
Kalau urusan sama Maeros, saya emang nggak mau ikut campur, Kum.
Bukan ikut campur, Ceng.
Tapi ini kan cucunya sendiri yang minta tolong si Dede.
Bisa aja karang-karangannya si Sobri, Kum.
Kamu ikut pendapatnya siapa sih?
Dua-duanya bener, Ceng.
Ya supaya Dede pindah ke sini.
Supaya si Sobri bisa dekat sama si

Sih Sobri orangnya kayak begitu?
Gak mungkin, Ceng.
Beneran ini Kang Dadang, Ceng.
Ini mau ke mana?
Mau ke situ.
Belum selesai, Ceng.
Kalian itu ya kalau diperhatiin cocok deh.
Bikin grup musik.
Soalnya jarang loh yang bisa akrab lama seperti kalian gini.
Siapa tahu aja sukses, ya kan?
Kalau saya pribadi mah senang-senang aja Maeros gabung di kampung kita.
Ya kamu mah makin banyak orang makin seneng, Dang.
Biar bisa pamer.
Jangan sedih atuh, Ceng.
Barang-barang saya mah banyak.
Diumpetin juga percuma.
Tetap aja kelihatan.
Lah kalau barang kamu.
Jadi harus dipamerin biar orang tahu, ya kan?
Kalau si Maeros emang pengen ngumpul sama kita.
Kenapa nggak dari dulu aja pindah ke Ciraos?
Kenapa harus pindah ke Sukabumi?
Ada masalah di masa lalu.
masalah di masa lalu
Antara Pak Kemet dan Maeros.
Kenapa lagi sih Kemet?
Pak Ustadz Kemet, Ceng.
Sebenarnya ada masalah apa, Kum?
Ada Koswara lewat.
Koswara. Saya nih yang setiap hari nyuci sendiri, masak sendiri, ngurus anak, bersih-bersih, ngepel, semuanya.
Sendiri. Kamu nggak kagum sama saya? Ini Koswara yang jualan lok-lok cilok, semuanya diurusin.
Koswara itu suami yang zolim, Kum. Iya, pikiran kamu aneh, Kum. Kum, Kum, itu masalahnya apa sih tadi?
Saya sholat dulu ya. Eh, tar dulu, nanti dulu atuh. Sholat lohor mah waktunya panjang cerita.
Dulu tanggung atuh ah. Kan nanti bisa digabung sama asar. Iya, Kum. Kum, Kum, sholat di rumah saya.
Aja kum sekalian ngopi. Yuk, yuk, yuk, yuk, yuk, yuk, yuk. Ya, Kang Dadang, di rumah saya aja.
Alhamdulillah, untungnya 50.000, barokah. Kirain sejuta. Kalau sejuta mah tuh kasihan, Neng.
Orang-orang nanti pada balik dari luar negeri jualan cilok. Kok nggak diangkat-angkat sih?
Belum datang-datang. Ih.
Jadi ternyata si Kemet itu playboy. Sama kayak kamu, Ceng. Cuman Pak Kemet itu playboy cap gajah.
Kalau kamu teh playboy cap tikus. Sana, sini, sana, sini, tapi nggak ada yang mau.
Oh iya, Kum. Kamu tahu dari siapa?
Mak Eros tidak mau tinggal di kampung sini.
Nih, Kum, sekarang ini nih pertanyaannya ya. Pertanyaannya, kalau emang Maeros sakit hati sama si Kemet, Pak Ustadz Kemet, Ceng.